Makam Melia Damayanti, seorang perempuan yang meninggal pada Senin siang,
Akhirnya dibongkar kembali oleh petugas Polresta Pati pada Senin petang.
Ekshumasi ini dilakukan setelah polisi mendapat laporan adanya kejanggalan pada kematian ibu beranak satu.
Warga Desa Ngemplak Kidul, Kecamatan Margoyoso, Pati, Jawa Tengah.
Menurut keterangan sejumlah saksi, pengakuan suami korban yang menyatakan istrinya tewas karena kecelakaan sangatlah tidak wajar.
Apalagi ketika jenazah korban dimandikan, orang tua dan warga melihat tubuh korban penuh luka lebam.
Dari hasil otopsi, Kepala Bidang Kedokteran dan Kesehatan Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Sumi Hastri Purwanti membenarkan.
Ada beberapa luka di tubuh korban yang terjadi akibat kekerasan benda tumpul.
Tentang jenazah ya, meninggal memang jelas tidak wajar.
Dan kita temukan tanda-tanda kekerasan pada bagian tubuh dan wajah juga kepala.
Yang diterima si korban dalam beberapa waktu, tidak, maksudnya tidak sekali, jadi beberapa kali.
Jadi murni karena kekerasan benda tumpul di tubuhnya.
Menurut keterangan Kepala Desa Ngemplak, warga memang sudah curiga dengan kematian korban karena selama ini korban dan tersangka sering bertengkar.
Terakhir pada Minggu dini hari, tersangka marah pada korban setelah melihat anaknya yang masih kecil tidak mengenakan popok.
Tersangka kemudian mengantarkan korban dengan motor untuk membeli popok.
Selama perjalanan mereka terus bertengkar hingga motor berhenti di lapangan sepak bola Dukuh Sumber Turut, Desa Soneyan.
Diduga di tempat itu terjadi kekerasan pada korban yang menyebabkan korban tidak sadarkan diri.
Tersangka kemudian membawa korban ke rumah sakit hingga korban meninggal dunia dalam perawatan tim medis.
Namun kepada keluarga dan warga, tersangka mengatakan istrinya terluka akibat kecelakaan lalu lintas.
Untuk mensurat keterangan warga memang yang namanya keluarga tetap ada kejadian sedikit. Itu Meninggal.
Sekitar kurang lebih jam 11 pagi dimakamkan.
Saat ini polisi telah menangkap suami korban berinisial MT 28 tahun.
Menurut keterangan polisi, tersangka mengaku memukul istrinya dalam kondisi mabuk minuman keras.
Tim Liputan CNN Indonesia.